Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK memeriksa sejumlah pejabat pemerintah daerah, dosen, pengusaha, dan petinggi Bank Mandiri.
Dalam kasus dugaan jual beli izin pertambangan oleh Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam.
Nur Alam diduga menyalahgunakan kewenangan dalam penerbitan izin usaha pertambangan di Kabupaten Buton dan Bombana.
Penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi terus memeriksa sejumlah pejabat, pengusaha, dan pihak terkait.
Kasus penyalahgunaan penerbitan izin usaha tambang yang menjerat Gubernur Sulawesi Tenggara, Nur Alam.
Orang nomor satu di Sultra itu juga diduga mencuci uang hasil kejahatan senilai 33 miliar rupiah.
Pemeriksaan digelar di ruang Direskrim Polda Sultra Kamis siang.
Para pejabat yang diperiksa di antaranya Sekda Provinsi Sulawesi Tenggara Lukman Abu Nawas,
Kepala Dinas Pertambangan dan ESDM Burhanuddin.
Tiga staf Dinas Pertambangan dan ESDM Andreas Apono, Kamrullah dan juga Masmur.
Juga Kepala Bidang Tata Lingkungan dan AMDAL Provinsi Aminoto Kamaludin.
Bersama staf ahli pemerintah Provinsi Kahar Haris.
Tak hanya itu, penyidik KPK juga memeriksa mantan Kepala Dinas Kehutanan Provinsi Amal Jaya.
Direktur PT Untung Anaugi Abraham, dan dua petinggi Bank Mandiri yakni Risma dan Sutomo.
Jadi hari ini sesuai dengan permintaan dari pihak KPK untuk kami menyediakan ruangan.
Untuk pemeriksaan terhadap saksi yang dibutuhkan oleh KPK.
Kami siap memberikan.
Namun, ada sejumlah saksi yang mangkir dari panggilan penyidik KPK.
Mereka di antaranya Cecep Trisna Jayadi, Sekda Konawe Kepulauan.
Yang juga Ketua Ikatan Ahli Geologi Sulawesi Tenggara.
Hingga kini, proses pemeriksaan masih berlangsung.
Dan rencananya KPK masih akan terus melanjutkan pemeriksaan hingga hari ini.